Kamu pikir aku acar panggilnya?
Panggil tuh yang lengkap dong, pacar gitu.
Pengen banget dipanggil pacar ya.
Ya udah kalau nggak mau, bye.
Ya udah, emang aku mau pamit pulang.
Yaudah ya, aku pamit pulang ya.
Yaudah yuk, mendingan sekarang kita cari tempat yang enak untuk kita ngobrol.
Bawa motor yang bener dong lu. Eh, turun.
gak ada apaan nih
Nih, apa nih?
Di mana lo taruh duitnya dari si Kemi?
Duit, duit apaan? Gua gak ada duit, apaan sih?
Ih, apaan sih?
Ih, iya apaan sih?
Diam, diam, diam. Ma.
Jangan banyak bacot lo.
Wah.
jangan bawa bawa duit gua
jangan bawa bawa duit gua
Nyolong dari orang yang salah sih lo.
Udah, biarin aja, biarin aja.
Lagipula lo ngapain bawa duit segini banyak sih?
Lo tau zaman sekarang mata rampok tuh di mana-mana, Dok.
yaudah lo sekarang mau kemana mau ganteng pulang aja
Ah, nggak usah, nggak usah, nggak usah pakai dianterin.
Karena gue cuma mau nganterin angkotnya Ian ke rumahnya.
Kan udah deket rumahnya di situ, nggak apa-apa.
Yakin, tenang aja.
Nggak boleh ngebut dong.
Thank you banget ya, Bang.
gue nggak tau nih kalo nggak ada lo kemana mana nih
keluarga harus saling jaga

Karena mama aku itu terlalu ikut campur sama urusan kamu.
Malahan harusnya aku yang makasih banget.
Mama kamu itu udah kayak nganggap aku anaknya sendiri gitu.
Kegeeran banget kamu ya bilang mama aku udah nganggap kamu sebagai anaknya.
Jangan kepedean tuh jerawat tuh.
Biarin aja.
Mendingan kegeeran dan kepedean daripada minder.
Minder? Siapa yang minder?
Minder dari mana?
Kamu udah gak tersinggung.
Kamu pikir aku acar panggilnya car cor cor.
Panggil tuh yang lengkap dong, pacar gitu.
Pengen banget dipanggil pacar ya.
Ya udah, emang aku mau pamit pulang.
Ini anak ya.
Yaudah ya, aku pamit pulang ya.
masih gue bulat berodoh aja
jadi susah mau main

Iya, Mak. Alhamdulillah nih hari ini penumpangnya ramai banget, Mak.
Jadi setorannya cepat kekumpul.
Nih uang setorannya, Mak.
Emang keberuntungan lu ya.
Setiap narik setoran lu kagak pernah kurang.
Alhamdulillah mah itu sekali lagi.
Karena itu rezeki dari Allah, Mak.
Buat anak soleh.
Ya rezeki anak soleh gitu.
Ya kalau itu sih insya Allah, Mak.
Ya udahlah, Mak.
Untuk mempersingkat waktu, saya pergi dulu ya, Maya.
Lu inepin di rumah.
Jangan deh, Mak.
Soalnya saya masih ada urusan lain.
Mendingan saya naik ojek.
Lagian kan rumah saya di gang, Mak.
Yaudah deh.
Ya udah mak ya, salim lagi deh. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ya. Reva kasihan banget.
Kok kayak kenal ya?
Tapi siapa ya? Mas, saya minta maaf ya, Mas. Jadi gitu, Pi.
Dan Om Wardana ini mau jodohin gue sama Mondi.
Oh, jadi bokapnya Mondi secara nggak langsung bantuin gue juga dong.
Buat jauhin Mondi dari Raya.
Saya nggak tahu.
Ya sudah, lupain aja itu.
Tapi satu hal yang harus Om ingetin.
Kamu boleh ganggu siapa saja di
Tapi jangan Mondi.
Kamu paham itu?
lo dengar ya jin

Jen. Lo.